Pak Anies sudah 25% sebagai tokoh nasional.
Pilkada DKI memang kita lihat nanti.
Pada DKI memang kita lihat nanti.
Oke. Mas Anies lagi, Pak. Ya? Mengusung Mas Anies lagi.
Ya, nanti Pilkada Jakarta kita usahakan dari internal PKS.
Anies pastinya dia akan kembali.
Tetapi kami dari PKS mengatakan.
Pak Anies sudah 25% sebagai tokoh nasional.
Kasih kesempatan sekarang Anies mengantarkan orang PKS.
Dialog-dialog ini kan dinamik politik nih.